Apaan? Paling-paling juga jadi perempuan malam. Dasar keluarga nggak bener. Si Aldi jadi penjahat. Eh, si Rini jadi perempuan malam.
Enggak, demi Allah, anak saya kerja di toko restoran.
Jadi pelayan restoran kok, Bu.
Nggak mungkin jadi pelayan restoran.
Ah, udah, aku nggak mau belanja di warung ini lagi.
Yuk, ibu-ibu, kita belanja di warung lain aja.
yuk yuk yuk
Yuk, yuk.
Ternyata bener, Bos.
Kios yang dekat pasar itu milik ibunya Aldi.
Dan sampai sekarang dia belum pernah setoran kepada kita.
Satu, Bos.
Jadi kalian baru tahu kalau kios itu milik ibunya Aldi.
Dari mana saja kalian?
Maaf, Bos, ampun.
Itu namanya berita bagus.
Seharusnya setiap kios atau warung yang ada di pasar situ setoran sama kita.
Tapi bos, ampun maaf.
Kios itu kan baru dibuka seminggu yang lalu.
Nggak tahu, Bos.
Tapi kan kalian setiap hari nongkrongnya di pasar.
Kamu itu taunya cuma mabuk tapi kerjanya gak becus.
Sekarang kalian balik lagi ke sana dan bilang sama dia.
Kalau dia harus setoran sama kita.